Tumpah, tumpah, tumpah.

Gue harus mastiin nih si cewek Tarzan itu ada di bawah atau enggak.
Ayo cepetan sini, sini.
Tarzan, itu tendang, tendang.
Tendang. Tendang.
Aduh. Tendang aja, tendang, tendang.
Jangan.

Lihat, bidadari terbang.
Tapi kok nggak ada sayapnya ya?
Mungkin namanya sekarang Super Bidadari.